Hampir 2 tahun kolam renang gelanggang olahraga Sumantri Brojonegoro, Jakarta Selatan.
Tutup sebagai imbas pandemi COVID-19. Per 28 Agustus lalu, kolam renang ini kembali dibuka untuk
Pengunjung. Namun tentu saja protokol kesehatan diterapkan secara ketat di area kolam renang.
Pengunjung harus memakai masker dan harus menunjukkan bukti vaksinasi sebelum masuk.
Ke area kolam renang. Jumlah pengunjung juga dibatasi. Pengunjung mengaku tak khawatir berenang.
Di kolam renang umum di masa pandemi ini, asalkan protokol kesehatan diterapkan secara ketat. Tadinya.
Sih nggak berani ya, tapi ini kan corona udah hampir 2 tahun ya, dan nggak ada penelitian.
Juga kan katanya kalau berenang itu bisa menularkan corona selama kita tetap jaga prokes gitu. Enggak.
Sih soalnya kan dari kolam renangnya juga disuruh jaga jarak, setelah itu juga sepi dibatasin, jadi nggak.
Terlalu khawatir sih. Kolam renang Gor Sumantri Brojonegoro sendiri dibersihkan 3 kali seminggu.
Epidemiolog Haryadi Wibisono menyebut zat disinfektan dalam air kolam renang seperti
Klorin dapat membunuh bakteri dan virus, sehingga risiko penularan dalam air rendah jika kebersihan.
Kolam renang dijaga dengan baik. Kalau air itu didesinfeksi dengan standar yang telah ditetapkan.
Untuk kolam renang, maka airnya
Relatif aman. Persoalannya adalah seberapa padat pengunjung yang nyemplung. Kalau seperti cendol.
Begitu, ya berarti bukan airnya yang berisiko, tapi karena kerumunannya di kolam renang tadi.
Resiko penularan virus COVID-19 saat berenang tetap ada. Karena itu, Haryadi Wibisono menjelaskan.
Ada sejumlah protokol kesehatan yang harus diterapkan dengan ketat.
Agar tak terpapar COVID-19. Yang pertama, pilih kolam renang umum yang tertib.
Menjaga kebersihan fasilitasnya dan tidak terlalu ramai pengunjung. Jaga jarak baik.
Saat berada di dalam maupun di luar kolam renang. Ketika berada di luar kolam renang,
Jangan lupa selalu kenakan masker. Selama berenang, jangan berbagi penggunaan barang.
Pribadi seperti kacamata renang dan handuk. Yang terakhir, ketika selesai berenang, langsung ganti.
Dengan pakaian bersih dan pulang.
Jangan mandi di fasilitas kamar mandi umum yang tersedia.